Hari ini tadi Anda juga katakan bahwa Bluebird menggratiskan layanan mereka.
Apakah ini berlaku untuk seluruh armada Bluebird atau dalam arti seluruh Bluebird Group?
Atau hanya yang berlabelkan Bluebird saja?
Ya, Renhat, saya akan berbincang-bincang dengan Bapak Teguh Wijayanto.
Selaku humas atau PR dari Bluebird untuk menanyakan mengenai kebijakan tersebut.
Pak Teguh, kan menarik hari ini memang dari pihak corporate memberikan gratis kepada para penumpang.
Tetapi saya juga menemukan informasi di media sosial lagi adalah.
Ada penumpang misalnya ilustrasi dari Cakung menuju ke arah Bintaro ternyata masih harus membayar.
Bagaimana itu, Pak?
Ya, nanti akan kita proses lagi, nanti bisa asalkan itu dilaporkan ya.
Jam berapa dengan naik taksi nomor berapa nanti akan kita proses.
Kalaupun memang seandainya benar gitu loh, seandainya sudah membayar ya itu nanti bisa kita kembalikan.
Pak, yang menarik adalah ketika memang ini untuk wilayah Jabodetabek.
Termasuk di luar Jakarta akan ke Jakarta ataukah hanya dari Jakarta menuju luar Jakarta juga semua free?
Semua free, semua free untuk wilayah operasional ya.
Untuk wilayah operasional Jakarta dan sekitarnya.
Ya, berarti saya menarik sedikit ketika tadi saya bertemu dengan beberapa pengemudi.
Mereka mengaku mengalami penurunan omset kemarin ya.
Kalau dari Bluebird mungkin belum bisa memberikan secara eksplisit.
Tapi Bapak bisa memberikan estimasi kira-kira kemarin ada penurunan omset?
Ya jelas ya, mungkin karena beberapa.
Wilayah ya, mungkin wilayah pusat dan selatan.
Tapi wilayah-wilayah lainnya tetap beroperasional seperti biasa.
Jadi memang hanya yang di wilayah pusat dan wilayah selatan.
Tapi yang lain tetap beroperasional.
Jadi penurunannya tidak begitu banyak ya, hanya yang di lokasi itu aja.
Baik, terima kasih Pak Teguh Wijayanto.
Itu Reinhardt, perbincangan singkat dengan Pak Teguh Wijayanto mengenai.
Satu pertama income Bluebird yang memang dikatakan agak penurunan.
Tapi masih harus dikalkulasi lagi.
Mengenai kebijakan gratis hari ini ternyata memang diperuntukkan.
Bagi seluruh para penumpang yang ada di kawasan Jabodetabek.
Yang menuju ke arah Jabodetabek maupun keluar Jakarta.
Masih mendapatkan gratis pada hari ini, Reinhardt.